Kali ini video mapping adalah teknik untuk menampilkan gambar visual di atas benda atau bangunan yang menjadi objeknya.
Apa jadinya bila objeknya adalah Candi Prambanan ditambah keanggunan penari Jawa?
Pastinya akan sangat memukau.
Pertunjukan dibuka dengan tata cahaya video mapping yang memukau di panggung Sendratari Ramayana.
Komplek Candi Prambanan, Yogyakarta.
Penari pun mengikuti irama dan ilusi gambar yang terpapar di lantai panggung dengan gemulai.
Penonton seakan diajak kembali ke masa lampau.
Kala Bandung Bondowoso menciptakan Candi Prambanan untuk Roro Jonggrang.
Ini kali pertama candi yang masuk World Heritage UNESCO ini menjadi media video mapping.
Untuk mengajak teman-teman membuat sesuatu yang bisa.
Menggabungkan antara latar belakang candi yang statis itu menjadi sesuatu yang lebih dinamis.
Berpadu atau sinkron dengan gerakan tari, drama cerita yang dibangun di panggung. Gitu.
Mungkin kita pernah lihat referensi di YouTube tentang adegan yang tari yang bisa sinkron atau harmonis dengan efek visual di panggung.

Tapi belum ada nih yang memadukan efek visual di panggung.

Dramatari plus ada latar candi di belakangnya yang juga ikut di mapping gitu.
Jadi tempat ini sudah benar-benar menyediakan satu potensi pertunjukan.
Yang ketika kita melibatkan teknologi audiovisual, kreativitas teknologi, itu akan jadi lebih.

Kolaborasi seni tari tradisional dengan seni kontemporer ini menjadi tantangan baru.

Tiap gerakan harus menyesuaikan dengan ritme video mapping di panggung.

Timing kan menitan kan, karena semua musik dengan video mappingnya itu kan sudah fixed time.
Sehingga penari jangan sampai terlambat.
Karena kalau terlambat nanti bisa miss dengan format yang sudah dibuat oleh videonya.
Ya itu memang harus benar-benar kita full konsentrasi.
Penonton pun dibuat takjub dengan tata cahaya memukau berpadu dengan keelokan penari.
I think the show is really impressive just because it shows how culture and technology can coexist, especially today.
Today. It's my first time here, and I'm really blown away by the performance and especially the video mapping. I think it's really innovative.
Pertunjukan video mapping di bangunan bersejarah ini diharapkan mampu menjadi media baru dalam mempromosikan keindahan dan tradisi Indonesia.